Berkas perkara artis Jennifer Dunn yang tertangkap karena narkoba dinyatakan lengkap oleh jaksa penuntut umum.
Selanjutnya, Jennifer Dunn akan menjalani persidangan.
Jennifer telah ditahan di Rutan Ditres Narkoba Polda Metro Jaya sejak akhir tahun 2017.
Jennifer ditangkap karena terbukti memesan sabu yang rencananya akan digunakan saat malam tahun baru Desember lalu.
Setelah berkasnya dinyatakan lengkap, Jennifer dipindahkan ke Rutan Kejari Jakarta Selatan.
Jennifer telah menjalani pemeriksaan kesehatan dan dinyatakan sehat oleh tim dokter Bidokes Polda Metro Jaya.
Selain penyerahan tersangka, polisi juga menyerahkan barang bukti berupa pipet dan satu unit ponsel genggam milik Jennifer Dunn.
DKI Jakarta sudah memberikan surat ya, surat pemberitahuan bahwa.
Kasus penyalahgunaan narkotika dengan tersangka Jennifer Dunn dinyatakan lengkap, ya, dinyatakan lengkap.
Jadi dengan dinyatakan lengkap oleh JPU.
Maka tugas dan tanggung jawab oleh penyidik adalah menyerahkan tersangka dan barang bukti.
Kepada Kejaksaan Tinggi.